Kulit merupakan bagian tubuh yang perlu mendapat perhatian khusus.
Untuk memiliki kulit yang sehat diperlukan perawatan rutin.
Antara lain mandi menggunakan sabun dan mengkonsumsi makanan bergizi.
Selain itu, kita juga bisa menggunakan produk perawatan kulit yang saat ini jenisnya semakin beragam.
Bagi sebagian kalangan, terutama perempuan, merawat kulit termasuk menggunakan produk perawatan adalah sebuah keharusan.
jarang itu kayak lulur body scrub yang kayak gitu
Hari lebih baik mengatasinya dengan body serum dan body lotion. Kalau yang sering dipakai itu biasanya body serum, body lotion, juga kalau misalnya buat perawatan, kalau setiap hari ya itu, kalau buat seminggu atau ya jarang itu kayak lulur, body scrub, yang kayak gitu. Selain krim dan lotion, saat ini terdapat
Tapi sebenarnya yang manakah yang cocok untuk kulit Anda?
Fungsi dasarnya memang untuk melembabkan kulit.
Tetapi menurut dokter spesialis kulit, setiap jenis perawatan kulit memiliki kandungan dan fungsi yang berbeda.
Pertama, body serum.
Produk ini mengandung banyak air, antioksidan,
Dan kandungan pelembab tinggi.
Body serum bisa digunakan untuk semua jenis kulit dan bisa dipadukan dengan pelembab kulit lain.
Kedua, body lotion yang juga mengandung air.
Kandungan aktifnya bisa bermacam-macam, antara lain pewangi.
Lotion juga cocok untuk semua jenis kulit.
Yang memiliki kandungan air lebih sedikit, teksturnya agak kental,
Namun masih bisa dengan mudah diserap kulit.
Krim juga cocok untuk semua jenis kulit.
Keempat, body yogurt.
Awalnya, produk ini dikhususkan bagi kaum vegetarian.
Karena hanya menggunakan zat-zat dari tumbuhan.
Teksturnya creamy dan digunakan untuk kulit yang tidak bermasalah seperti kulit kering atau normal.
Kelima, body butter.
Yang mengandung banyak minyak mineral, teksturnya kental, dan baik digunakan untuk kulit yang sangat kering.
Menurut dokter spesialis kulit dan kelamin,
Ciri kulit yang sehat adalah kulit yang tidak memiliki keriput dan tidak memiliki sisik-sisik.
Tanda-tanda kulit mengalami kekeringan dan membutuhkan pelembab.
Terlihat setelah mandi atau cuci muka.
Itu kulit terasa kencang.
Kencangnya beda dengan orang yang kenyal gitu beda ya.
Terasa kencang seperti tertarik.
Kemudian ada sisik-sisik halus.
Bisa juga kita ada lihat wrinkle di kulit, di apa, kerutan halus di wajah gitu.
Itu bisa salah satu gejala dari dehidrasi kulit.
Dwianti menambahkan,
Pelembab kulit bisa digunakan 2 hingga 3 kali sehari.
Bahkan lebih jika kondisi kulit sangat kering.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.